Saksi untuk membuktikan Aida bersalah atau enggak hanya Bularas. Tapi sampai sekarang Bularas belum juga sadarkan diri. Mau nggak mau aku harus secepatnya mendapatkan bukti yang lain.
Terutama secepatnya menemukan kancing yang dikatakan Aida.
Kita bicara baik-baik sekarang.
Kamu tahu.
Yang kamu lakukan kepada Aida itu keterlaluan, Aksan.
Apa kamu
Sengaja membawa kabur Aida untuk mempersulit dia dalam persidangan nanti, begitu?
Nggak usah ditanya lagi, dok.
Semua ini memang niat dia.
Bajingan ini selalu membuat hidup Aida susah.
Pak Firman, demi Tuhan, Pak, itu bukan niat saya.
Saya melakukan ini semua karena saya tahu posisi Aida itu sulit.
Semua bukti mengarah ke Aida.
Gak mungkin Aida bebas, gak mungkin.
Dan kalau sampai Aida dipersidangkan,
Aida bisa mendapatkan hukuman penjara seumur hidup.
Oleh karena itu, saya udah buat rencana.
Dan saya mau membicarakannya dengan kalian.
Apa itu benar?
Ngapain saya harus capek-capek datang ke sini dengan penuh resiko?
Ini semua saya lakukan demi Aida.
Dan saya minta tolong kerja sama kalian.
Ini cuma trik kamu, kan?
Pak Firman, saya serius, Pak.
Tolong pahami hal ini.
Kali ini dengarkan kata-kata saya, Pak.
Ini demi Aida, Pak.
Anak Bapak sendiri.
Sekarang kamu bilang di mana Aida berada.
Saya pasti kasih tahu kalian di mana.
Tapi untuk sekarang ini,
Karena saya sudah memposisikan Aida seperti ini.
Biarkan saya melindungi Aida dari kejaran polisi.
Dan saya tidak akan membiarkan Aida tertangkap.
Dan dokter, saya mohon.
Tolong dokter kumpulkan bukti sebanyak-banyaknya.
Untuk meringankan Aida.
Kalau ini rencana kamu.
Bagaimana Pak Firman?
Baik.
Saya akan mengambil resiko ini.
Untuk membebaskan Aida.
Daripada nanti Aida disidangkan.
Dan pasti dipenjara.
Jaga Aida dalam keadaan yang baik.
Pastikan kondisinya sehat.
Dan kalau bisa pertemukan dia dengan kami.
Saya akan berusaha mencari bukti-bukti yang cukup.
Untuk bisa membebaskan Aida.
Dalam hal ini kita sepakat.
Aida harus bebas dari hukuman.
Aku nggak akan biarin kamu di penjara.
Aku nggak salah, San.
Aku tahu aku nggak salah dan aku siap menerima semuanya.
Aku nggak bisa lihat kamu menderita, Aida.
Aku nggak bisa lihat kamu ngejalanin semua yang bukan kesalahan kamu.
Boleh saya bicara sebentar dengan Aida?
Saya ingin tahu keadaannya, San.
Aida ada kok.
Kamu baik-baik saja kan, Nak?
Kamu baik-baik saja kan?
Iya, Aida baik-baik aja, Pak.
Baru saja Bapak bicara sama Aksan tentang kamu.
Untuk sementara ini kamu ikuti dulu ya.
Dan kamu tetap sembunyi.
Sampai Bapak bisa membuktikan kalau kamu memang tidak bersalah, nak.
Tapi Pak, Aida nggak mau bikin susah orang-orang, Pak.
Aida tahu Aida sekarang di sini sama Aksan.
Tapi Bapak, Bondan, dan semua orang yang ada di sana juga pasti ikut susah kan, Pak?
Jangan kamu lakukan itu.
Jangan kamu lakukan itu, jangan.

Untuk sementara ini kamu tetap dalam persembunyian.
Kamu jangan menyerahkan diri kepada polisi.
Bapak akan berusaha sekuat tenaga Bapak untuk mencari bukti.
Untuk menyatakan kalau kamu itu tidak bersalah.
Papa nggak rela kalau kamu masuk penjara.
Papa nggak rela.
Aida akan ikutin mau Bapak.
Kamu jaga diri baik-baik ya.
Satu-satunya saksi untuk membuktikan Aida bersalah atau enggak.
Tapi sampai sekarang Bularas belum juga sadarkan diri.
Mau nggak mau aku harus secepatnya mendapatkan bukti yang lain.
Terutama secepatnya menemukan kancing yang dikatakan Aida.
Panji. Pagi, Sir. Maaf saya mengganggu.
Sampai jumpa.